Seorang polisi gadungan ditangkap usai meminta THR kepada pemilik toko air minum di wilayah Duren Sawit, Jakarta Timur.
Hal ini kerap ia lakukan saat menjelang Lebaran dan menyasar toko-toko besar.
Dalam video CCTV ini, Widardi terlihat mengenakan seragam polisi dengan pangkat Ajun Komisaris Polisi.
Dari keterangan pemilik toko, Widardi meminta THR atau tunjangan hari raya kepadanya dalam rangka menyambut Lebaran.
Lantaran sang pemilik tengah sibuk bekerja, Widardi pun terpaksa menunggu.
Saat tengah menunggu itulah seorang anggota Binmas Polsek Duren Sawit datang ke TKP dan menanyakan tempat dinas Widardi.
Saat dikonfirmasi ke Polsek Duren Sawit, akhirnya terungkap bahwa Widardi telah berbohong.
Ia pun ditangkap dan langsung menjalani pemeriksaan.
Pelaku yang sehari-harinya bekerja sebagai calo di kantor Samsat ini memang kerap berulah jelang Lebaran.
Ia sering meminta uang THR dan menyasar.